Kita beralih ke informasi lainnya, bagi Anda yang memiliki pasangan di luar negeri mungkin bisa relatif bernafas lega nih.
Karena di beberapa negara kini mulai membuka visa long distance relationship atau visa LDR.
Jadi visa ini diberikan hanya untuk berkunjung saja, tapi tidak untuk menetap.
Uniknya sesuai dengan namanya, visa ini diberikan khusus untuk sepasang kekasih.
Hubungan jarak jauh atau long distance relationship memang tidak mudah ya, apalagi di era pandemi seperti sekarang.
Seperti Monica yang sudah menjalani hubungan jarak jauh selama 2 tahun setengah dengan kekasihnya di Jerman.
Mungkin bedanya kalau dulu emang udah biasa LDR, cuman waktu dulu kan kita masih bisa see the lights in the end of the tunnel.
Kalau sekarang itu kayak nggak pasti kapan bisa ketemunya.
Sejak Maret lalu, beberapa
Eropa menutup perbatasannya untuk mengurangi penyebaran COVID-19.
Meski angka kasus COVID-19 di beberapa negara masih tinggi,
Negara seperti Jerman dan beberapa negara Uni Eropa lainnya membuka visa khusus.
Mengingat ada dampak lain dari pandemi selain segi kesehatan dan ekonomi.
What you want to do if you're separated during these times from your family or your loved ones?
And we believe we needed to consider these people, their concerns.
As well. Bearing
Mind, of course, the general.
Mission to reduce travel and to reduce the risk of infection.
As much as
Mengetahui hal itu, Monica mengajukan permohonan visa ke Jerman yang dinamakan Sweetheart Visa.
Adapun proses verifikasi yang harus dilalui.
In principle, there are two possibilities.
Applicants need to prove either that they have lived with their partner in Indonesia.
Together, which is called a common habitual residence.
Simple vacation.
Romances.
Not be eligible for this program. Or the
Possibility would.
Be to prove that they have met their partner in person in Germany at least once. And this
This proof can be done through.
Passport stamps, travel documents, flight tickets, and so on.
Karena saya udah pernah dua kali ke sana ya.
Jadi saya dua kali ke sana kan pakai Besuchen Visum kalau dari di kedutaan Jerman itu visa visit.
Jadi sebenarnya mirip-mirip sih dokumennya.
Cuman yang untuk exemption visa ini dia.
Untuk visa exemption ini dokumen yang diperluin itu
pemberian perintah yang selamat
Jadi yang menyatakan kalau kita itu hubungannya udah berapa tahun.
Terus yang kedua itu surat undangan personal dari pasangan kita di sana.
Monica termasuk beruntung karena negara tujuannya termasuk 13 negara yang membuka visa khusus ini.
Negara lain dengan angka COVID yang tinggi seperti Amerika maupun Indonesia sendiri.
Masih harus menutup rapat perbatasan.
Jadi yang udah negara-negara yang udah Pasangan yang masih terpisah tergabung dalam gerakan Love is Not Tourism dan Love is Essential.
Anggota yang bergabung di grup sosial media mereka mencapai 28 orang secara global.
Mereka terus memantau negara mana saja yang mulai membuka perbatasannya.
Dan mengirimkan petisi bagi negara yang masih tertutup.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.